jangan lupa like share dan subscribe ya
Mina cepet capek, sering pegel-pegel.
Dulu juga begitu, Akang masih ingat.
Kan Mina yang ngerasain beda.
Aku ndak kuat.
aku gak mau
Nek inyong gak mau mah dinikahin sama calonnya udah tua banget kayak gitu.
Gak ada juga yang mau nikahin lo.
Kena serangan jantung dia dengar suara lu.
Mama lu gak sempet masak.
Iya, Oma. Tadi Mama udah nelpon.
Wah, kedoyanannya Indri.
Cucu kesayangan Oma.
Indri pengen.
Tapi kalau Indri mau, Oma bisa beliin.
Yang bener, Oma.
Iya, tapi ada syaratnya.
Indri bikin Kak Andri itu pacaran sama Kelly.
Kapan Oma berani bohong sama kamu?
Coba kamu minta sama Pak RW.
TV di sini biar kita bisa nonton bola.
Maling merajalela.
Itu teh mobil istri tuanya Bang Kicit.
Bang Kici ternyata udah punya istri.
Udah tahu, Tin.
Hah? Udah tahu?
Bukan cuma satu, tapi tiga.
Kamu udah tahu.
Kalau mama kamu tuh ngumpet-ngumpet mau jualan gorengan.
Mah.
Kamu udah tahu?
Mamamu itu mau jual gorengan pakai gerobak.
Mama itu mau ngirim makanan ke minimarket.
Orang Indri bantuin buat proposalnya.
Itu surat pengajuan.
Jualan gorengan aja pakai surat izin.
Mama lu itu kebanyakan gaya.
Dari dulu begitu.
Kamu larang aja.

Kan pengen punya uang banyak.
Mama memang hebat.
Di tangan mama telur ceplok.
Kayak telur ceplok.
Tapi rasanya lebih enak.
Harus semprot lagi nih.
Kalau kamu bisa larang mamamu jualan.
Kalau mama nggak jualan.
Kata Kak Andri.
Uang untuk beli mobilnya kepake.
Itu mah banyak.
Kalau Oma mau beliin mobilnya.
Itu udah bagus.
Tadi kan Oma cuma bercanda.
Kamu sekarang pulang aja.
Ya udah Oma, Indri pulang dulu ya.
Hampir kena gue.
Inyong tuh tahu.
Emak aslinya nggak tega lihat ibu jualan.
Si Rizal tuh jadi pemalas.